Para pecinta buah durian, ayo sini.
Ada kontes serta festival buah durian yang digelar warga Desa Tapong, Kabupaten Enrekang, Sulawesi Selatan.
Kontes buah durian digelar guna mencari varietas unggul yang nantinya akan ditanam dan dibudidayakan oleh petani.
Selain rasa dan aroma, ketebalan dan tekstur daging buah, serta kadar karbonasinya menjadi indikator penilaian buah.
Selain mencari varietas unggul, kontes buah durian digelar juga untuk mengenalkan buah durian lokal Enrekang.
Yang diharapkan bisa meningkatkan perekonomian warga, khususnya para petani durian.
Kontes durian ini juga diserbu oleh warga dari dalam dan luar Kabupaten Enrekang.
Lantaran panitia menyediakan fasilitas makan buah durian sepuasnya dengan membayar sebesar Rp100.000.
Dari Gowa, Om.
Dari temanku yang ini.
seratus ribu dong
Murah dan enak.
Pokoknya sampai puas.
Apa Anda penasaran dengan durian lokal asal Enrekang?
Sebanyak 1.978 ekor ikan koi berbagai jenis dan ukuran yang berasal dari 121 kota serta kabupaten se-Indonesia.
Mengikuti kontes ikan koi yang digelar di Soreang.
Jenis-jenis ikan koi yang dikonteskan antara lain.
Gosanke yang terpecah menjadi tiga varian.
Terdapat juga jenis Ochiba.
Yang saat ini tengah naik daun.
Dan diminati para penghobi koi Nusantara.
Adapun jumlah kategori yang dilombakan.
Sebanyak 6 kategori.
Yang terdiri dari 27 varian.
serta sebanyak seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Oleh 121 kabupaten dan kota.
Ya, salah satunya.
Ada ikan susui.
Ternyata merupakan peserta dari Malaysia.
Kontes bagi pecinta ikan koi ini.
Rencananya akan menjadi agenda rutin.
Tim Liputan CNN Indonesia.